Celurit nih. Nih, cepet. Oh, karung hitam. Oh, iya.
Bolong nggak? Oh iya. Kalau dia lewat langsung.
Digrep. Tegrep. Ya. Iya. Oke. Siap, siap. Gua hitung.
Eh, Oma kan janji sama Dora kalau udah sampai sini Oma mau ceritain rencana.
Dengan dua orang penculik profesional untuk menculik.
Kepada Kurnia. And kita yang akan menikmati hasilnya.
Kita akan menjadi nyonya kaya raya.
Wah, lucu banget ya.
Kamu tuh bacaannya tuh.
Apaan tuh?
Kelas mamalia Doni.
Nabrak melulu kayak supir mikrolet.
Lagi mandek dadakan sih.
Ini namanya bajing Belanda.
Ah, ini kukus Garut.
Tuh kus-kus tuh kayak gembok.
Dong, Garut nih Sunda punya.
Nih, kuskus gede binatangnya.
Enggak bisa, gajah mah panjang matok.
Yang panjang mah risol.
Pisau dijadiin satu panjang.
Om, dua-duanya salah.
Ini tuh namanya lutung budeng.
Lo bikin malu gue di depan anak-anak ya.
Makanya baca dulu baru ngomong.
Jangan ngomong dulu, baru baca.
Namanya tadi apa? Lutu.
Tuh, lutung budek.
Oh, jadi ngatain gue
enggak enggak enggak
Mau foto-foto nih nyama yang budek-budek tadi nih.
Ini bos harus disuruh.
Masa bos disuruh?
Yang ganteng ya.
Yang cakep, yang cakep.
Miring.
Otaknya yang miring.
Otaknya biar cakep.
Fotonya yang cakepnya.
Mundur deh, fokus dikit, fokus.
Anak buah.
Sama anak lutung.
Ya, setengah matang.
Kalau bisa.
Gue setengah badan, dia setengah jadi.
Emang badannya udah setengah, Bang.
Makasih ya. Ayo. Wah, tadi harusnya cetrot.
Aduh, aduh.
Ah, Nyonya.
Kiapa sih ngoni berdua di sini?
Kirain kerutungnya keluar.
Oma sudah putar, putar, putar ini tempat cari ngoni berdua di sini ya rupanya.
Dekat monyet di sini.
mau pigi gak
Tiga.
ya ampun ampun
Aku sang pangeran, putra sang raja. Ya ampun, ampun. Ah, ini bos yang salah.
Dodo, ini jangan main mukul-mukul.

Benar. Iya, ampun, ampun.
Kiapa sih ngoni berdua kok malah bafoto-bafoto deng anak-anak kacili itu, ha?
Aduh, masalahnya Nona Dodo itu kelamaan.
Jadi kita santai-santai aja kayak Oma Irama.
Mana lagi belum dijelasin mana yang mau diculik bocahnya.
Anak-anaknya banyak tadi.
Itu si Rama pakai gelas saya harus ngoni.
Oh, Dodoe ngomongnya deket.
Bau karung basah.
Harus kenalan dulu dong.
Orang bos yang nyuruh foto ini.
Kok ngoni berdua malah bakalae sih?
Masalah culik menculik itu gampang.
Yang penting Dodo kasih.
Gue baru tahu namanya tebok damuk.
Werken tuh kerja dulu.
Baru kita kasih ngana doi.
Dia jangan dodoe ya.
Duit beda sama dodo eh.
Jangan duduknya di situ.
Artinya apa lagi tuh?
Itu Dodo banyak ngomong.
Mendingan deh banyak amal deh.
Kita harus benar-benar menculik si Dodo. Rama.
Kita bareng-bareng ke sana.
Kamu tahu gak? Kami itu sedang dalam bahaya.
Oma nyuruh orang untuk nyulik kamu.
Masa sih, Vi?
Kayaknya nggak mungkin deh.
dompet oma ketinggalan
tinggalan di mana oma
Penuh dengan doya.
Udah deh, Oma.
Eh, nyanda usah.
Ngana temani Oma di sini saja.
ini anda usah

Ikut ke toilet. Lagian kan kita di sini mau berfoto ria, iya kan?
Oh iya, Ngana tenang-tenang saja di sini, Jo.
aduh pambut tuh
Sekali.
Mendorong aja orang nabrak sendiri.
Tapi kan lu niatnya jelek mendorong gue.
Kalau dia keluar, terus bagaimana caranya?
Mau keluar.
1 sampai 1 juta.
Eh, jangan kebanyakan.
Makan tuh kasur air.
Malu nih kalau begini caranya.
Bukan.
Pasti kan dia lewat sini.
Wah, celurit nih.
Oh, karung hitam.
Oh iya. Kalau.
Okay.
Siapa yang kedek-kedek?
Kamu karungin? Hah?
Anak kecil nih Pak Kumis. Salah. Ini makan. Centil aja.
Dia tadi Bang Kumis.
Saya bukan kurang ajar, saya kurang tinggi.
Satpam tuh kumisnya tebel banget.